Teknologi jembatan gerak hadir untuk mendukung harmonisasi pergerakan transportasi darat dan juga laut.
Selain aspek fungsinya, jembatan-jembatan ini kerap menjadi elemen estetis yang mempercantik tampak landscape sebuah kota.
Beberapa rangkuman Jembatan Gerak ini sekaligus harus mengakhiri perjumpaan kita di Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri dan jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Seiring berkembangnya populasi dari sebuah kota, infrastruktur pendukung moda transportasi menjadi suatu hal yang tak bisa dielakkan.
Salah satunya adalah kebutuhan akan sebuah jembatan yang menjadi sangat penting.
Khususnya pada kota yang dilewati.
Oleh aliran sungai berukuran lebar.
Di sebagian kota, sungai dengan karakteristik lebar ini juga kerap menjadi salah satu media untuk transportasi air.
Kehadiran sebuah jembatan gerak dianggap hal yang penting demi mengatur pergerakan berbagai alat transportasi.
Baik di darat maupun di air.
dibangun sejak tahun seribu delapan ratus delapan puluh enam hingga seribu delapan ratus sembilan puluh
London Tower Bridge menjadi salah satu ikon dari ibu kota negara Inggris tersebut.
Jembatan dengan panjang 240 meter ini berada di atas Sungai Thames.
Bagian utama jembatan dapat bergerak naik agar berbagai moda transportasi yang melintas sungai dapat bergerak secara aman.
Mekanisme jembatan dilakukan secara hidrolik sebanyak 1.000 kali dalam setahun.
Masih di London, sebuah jembatan yang terletak di kawasan Merchant Square kerap menarik para wisatawan.

Jembatan ini memiliki mekanisme pergerakan yang cukup.

Akan bergerak naik dengan sistem hidrolik.
Jembatan sepanjang 20 meter ini akan terbelah kelima bagian dengan ukuran panjang berbeda.
Skyline Bridge menggunakan prinsip rotasi pada mekanisme geraknya.
Jembatan kantilever ini memiliki bentuk yang tidak biasa karena terinspirasi dari bentuk tanda baca apostrof atau koma.
Pada jembatan sepanjang 57 meter ini,
Terdapat sebuah restoran dengan pemandangan Sungai Humber.
Di kota Hull, Inggris.
Skylane hanya difungsikan oleh para pejalan kaki yang melintas.
Para pejalan kaki dapat menikmati pemandangan kapal yang melintas saat mekanisme gerak jembatan sedang difungsikan.
Puente de Vizcaya adalah sebuah jembatan angkut yang membentang di atas Sungai Nervion di kota Getxo, Spanyol.
Jembatan ini dibangun tahun 1893 silam.
Dan menjadi jembatan angkut tertua sepanjang sejarah.
Berbagai transportasi darat yang ingin melintas akan diangkut menggunakan gondola yang digantung pada struktur jembatan.
Para pejalan kaki juga dapat melintasi struktur jembatan yang terdapat 164 meter di atas permukaan air.
Memiliki panjang total 25,5 meter.
Saat membentang, jembatan ini akan melipat menjadi tiga bagian agar para kapal dapat melintasi perairan Teluk Killer Fort.
Sistem pelipatan difungsikan melalui sistem hidrolik di salah satu ujung jembatan.
Jembatan bagi pejalan kaki ini telah selesai dibangun sejak 1997 silam.
Gateshead Millennium Bridge adalah jembatan bagi pejalan kaki dan pesepeda di atas Sungai Tyne, kota Newcastle, Inggris.
Jembatan Ayun ini adalah yang satu-satunya di dunia dan telah mendapatkan penghargaan dari Asosiasi Teknisi Jembatan Internasional.
Pompa hidrolik di setiap ujung jembatan membuat jembatan ini berputar 45 derajat mengikuti sudut elevasi sehingga kapal berukuran sedang melintas di bawahnya.
Untuk keamanan, jembatan ini bahkan mampu bertahan meski tertabrak kapal dengan bobot hingga 4.000 ton.
Jika berbicara jembatan gerak, tak lengkap rasanya jika kita tidak membahas Jembatan Ampera di Kota Palembang.
Jembatan yang menjadi ikon ibu kota Sumatera Selatan ini telah diresmikan sejak 1965 oleh Presiden Soekarno.
Jembatan ini panjangnya sekitar 1.117 meter dan mengadopsi sistem gerak elevasi agar berbagai kapal pengangkut dapat melintasi Sungai Musi secara aman.
Sayangnya, sistem gerak jembatan ini sudah tidak lagi difungsikan.

Jembatan juga telah diturunkan demi alasan keselamatan.